Keseruan menembus awan di ketinggian bisa Anda rasakan dengan menaiki wahana zipline.
Yang berlokasi di Inggil Park, area hutan Seloprojo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Sekilas memang mirip seperti wahana Flying Fox.
Namun zipline didesain menggunakan sayap gantole yang dinaiki dengan posisi badan tengkurap.
Dengan kecepatan sekitar 20 km per jam,
Wisatawan bisa merasakan adrenalin terbang di atas lereng Gunung Telomoyo.
Dengan ketinggian 150 meter dan panjang lintasan sejauh
110 meter. Ah, deg-degan Mas, deg-degan. Aku nggak berani lihat bawah.
Zipline itu bermula dari mungkin saya pikir gantole rakyat.
Bapak. Jadi bayar 25.000 sudah bisa kayak naik gantole.
Walaupun itu flying fox yang berbentuk kartun.
Sensasi terbang ala atlet para layang bisa Anda dapatkan hanya bermodalkan Rp25.000 saja.
Puas bermain zipline, Anda juga bisa bersantai sambil menikmati keindahan view alam pegunungan.
Dari spot cafe yang tersedia di kawasan ini hanya dengan membayar tiket masuk sebesar Rp10.000.
Kalau yang tadi dari atas awan, keseruan memacu adrenalin berseluncur di tengah sejuknya pepohonan.
Bisa Anda rasakan di wahana Zip Coaster yang terletak di sebuah wahana permainan.
Di Kecamatan Getasan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Dengan panjang lintasan sejauh 700 meter, pengunjung bisa menjajal sensasi menantang dan mengagetkan di setiap tikungan lintasan.
Kecepatan dipengaruhi oleh gravitasi bumi.
Wisatawan dengan berat badan 40 sampai 100 kg pun bisa menikmati wahana yang terletak di lereng Gunung Merbabu ini.
Hanya dengan membayar tarif sebesar Rp100.000.
Cepet banget, ada juga yang lambat. Ya, terus belokannya ya sampai miring-miring gitu. Pokoknya asik banget deh.
Untuk yang unggulan dari kita itu namanya Zip Coaster. Soalnya di Indonesia baru ada satu.
Selain wahana zip coaster, pengunjung juga bisa menjajal keseruan lain, mulai dari wahana skiban,
Mengendarai ATV, sampai wahana outbound yang pastinya cocok dinikmati untuk mengisi liburan bersama keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.